Dan ini masih dari Jawa Barat, diduga terkena semburan ledakan gas 3 kg.
Sepasang suami istri di Sukabumi mengalami luka bakar di seluruh badan.
Rumah korban pun porak-poranda akibat ledakan gas.
Ika tak kuasa menahan kesedihannya setelah melihat rumah anaknya.
Yus, 37 tahun, warga Kampung Cimanggah, Cikole, Kota Sukabumi.
Hancur porak-poranda yang diduga akibat ledakan gas.
3 kg. Saudara korban dan dibantu warga langsung membereskan puing-puing tembok rumah korban yang jebol akibat ledakan gas.
Kejadian ini berawal ketika korban menyalakan kompor gas yang diduga sudah bocor sebelumnya.
Istri korban, Yanti, terkena semburan api dari gas tersebut.
Keduanya mengalami luka bakar di seluruh tubuh dan terpaksa dirawat intensif di rumah sakit.
Dapur, Lagi nyalain gas, istrinya lagi kamar mandi. Di dapur. Pas dinyalain langsung meleduk.
Meleduk, Kang, ya.
Terus sekarang korban kondisinya gimana, Kang?
Luka bakar ya? Sekitar 80 persenan lah.
Ini juga rumah nih rusak karena ledakan itu dari gas itu?
Kedengarannya sampai mana Kang ledakannya? Kang?
Sampai RT itu berapa ayam barang? Sampai RW 3 juga.
Meteran 500.
Meter ada ya kedengarannya.
Polisi lalu melakukan olah TKP di tempat kejadian dan mengamankan tabung gas yang diduga bocor.
Kasus ini masih dalam penyelidikan Mapolsek Cikole, Kota Sukabumi.
Ahmad Fikri, Sukabumi.